Kita ke informasi lain dan ini adalah contoh bagaimana mengagumi hewan langka dengan cara yang salah.
Tim Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BKSDA Kalimantan Barat menggerebek sebuah toko kerajinan di Singkawang Barat Kamis sore.
Iya, petugas ternyata menemukan ratusan aksesoris dan cenderamata atau souvenir yang ternyata terbuat dari potongan tubuh satwa langka dan dilindungi dan telah diawetkan.
Toko Sabaya Diri di Jalan Gusti Situt Mahmud, Kelurahan Singkawang, digerebek tim patroli tumbuhan satwa liar Satuan Polisi Reaksi Cepat Brigade Bekantan Kalimantan Barat.
Yang dibantu oleh dua personel dari Direktorat Reserse Tindak Pidana Khusus Polda Kalimantan Barat.
Pemilik toko bernama Aming ditangkap dan diperiksa di kantor seksi wilayah 3 di Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat.
Sejumlah barang dari satu.
Satwa dilindungi disita petugas di antaranya 3 tengkorak orang utan, 2 tengkorak beruang madu, 2 paruh enggang badak, 1 anak terenggiling yang diawetkan, dan 1 penyu sisik yang diawetkan.
Sejumlah bagian tubuh beruang madu hingga ratusan potong duri landak juga disita.
Pemeriksaan awal di kantor seksi wilayah Ketapang, wilayah Cinta Singkawang, SKW 3 Singkawang. Ini sudah memenuhi unsur. Sehingga kita

Untuk Paku.
Sports, dan sekarang barang bukti sudah sana semua, yang bersangkutan sudah di sana semua.
Dengan inisial pemainnya adalah inisial A atau AK.
Ya, tentunya ini menjadi akan.
Tersangka.